Sementara 6 siswa sekolah dasar di Bondowoso Kamis pagi.
Dilarikan ke puskesmas terdekat usai menyantap mie instan.
Yang dibeli di warung sekolah.
Diduga mereka keracunan karena mie instan yang dijual sudah kadaluarsa.
Sejumlah siswa Sekolah Dasar Dawuhan 1 ini.
Langsung mendapatkan perawatan intensif di Puskesmas Tenggarang, Bondowoso.
Mereka harus dirawat karena mengalami keracunan usai mengonsumsi mie instan.
Yang dibeli dari seorang pedagang makanan di sekitar lingkungan sekolah.
Keracunan ini berawal saat puluhan siswa sekolah dasar.
Mengikuti latihan gerak jalan untuk persiapan lomba di hari kemerdekaan.
Usai latihan, siswa kemudian membeli mie instan kemasan.
Yang dijual seorang pedagang makanan.
Padahal mie tersebut telah kadaluarsa sejak bulan Februari lalu.
Beberapa menit setelah makan mie tersebut, siswa kemudian muntah dan pusing.
Bahkan beberapa di antaranya lemas.
Hingga akhirnya dibawa ke puskesmas terdekat.
Untuk mendapatkan pengobatan.
Sementara mie instan yang telah kedaluarsa tersebut.
Langsung dibawa petugas kepolisian dan petugas kesehatan ke laboratorium.
Untuk dilakukan pengujian guna memastikan penyebab keracunan.
Jadi mie ini sebenarnya kedaluarsa tanggal 8.
Sehingga kita amankan dulu makanannya.
Dan nanti dari Bu Jati kita minta keterangan di sini.
Kini polisi masih terus memeriksa sejumlah saksi termasuk penjual mie instan.
Hal ini untuk mengetahui ada tidaknya unsur kesengajaan menjual mie instan.
Kedaluarsa yang menyebabkan keracunan tersebut.
Syaiful Kusmandani, Bondowoso.